Sementara itu pemerintah mengapresiasi langkah Gojek berekspansi ke Vietnam.
Bahkan pemerintah meminta Gojek segera meraup pasar e-payment di Asia Tenggara.
Presiden Joko Widodo bersama sejumlah menteri menghadiri peluncuran GoViet.
Usai menghadiri perhelatan World Economic Forum di Hanoi.
Untuk merespon perkembangan digital yang cepat.
Pemerintah berharap Gojek bisa lebih dulu membuka pasar GoPay di negara anggota ASEAN.
Ini sesuai dengan pembahasan di World Economic Forum Hanoi.
Yakni akselerasi e-payment di negara ASEAN.
Rudiantara menyatakan siap membantu berkomunikasi dengan Perdana Menteri setempat.
Untuk memuluskan rencana investasi.
Pemerintah mendukung Gojek dan kami turut bangga.
Bahwa ada perusahaan Indonesia yang go regional, go global, ini itu.
Mengapa? Karena hanya di dunia digital.
Indonesia tidak punya legacy.
Sehingga kita ini sejajar dengan negara maju sekalipun dalam konteks digital.
Ini kesempatan Indonesia.
Kalau yang tradisional, ekonomi tradisional.
Misalkan ekspor, perdagangan, manufaktur.
Kita harus ada legacy, ngebangun dulu pabriknya dan lain sebagainya.
Kalau yang digital nggak.
Jadi saya pemerintah sama pemerintah sangat mendorong Gojek melakukan ini.
Dan ini bukan yang pertama bagi Gojek, juga nanti akan ke negara lainnya.
tapi sendiri koordinat orang amerika allah satu
saya sebagai anggota terhadap negara wartyars